Polres Garut kembali memberlakukan jalur satu arah dari arah Bandung ke Tasikmalaya.
Pemberlakuan jalur satu arah ini untuk mengurai antrian kendaraan yang mengular lebih dari 10 km.
Rekayasa arus dimulai pukul 9 pagi.
Pemberlakuan jalur satu arah hingga saat ini berhasil mengurai antrian kendaraan dari arah Bandung ke Tasikmalaya.
Kecepatan kendaraan yang semula hanya 10 km per jam menjadi rata-rata 60 km per jam.
Sementara itu pemudik mulai memadati jalur Pantura.
Ribuan kendaraan memenuhi jalan-jalan arteri di kota Cirebon sejak pukul 11 pagi.
Di sejumlah jalan seperti Jalan Bypass, Oto Iskandar Dinata, dan Jalan Haji Juanda.
Dan juga beberapa lajur jalan telah ditutup untuk memberlakukan arus searah.
Selain penutupan lajur jalan, akses putar balik ditutup selama periode mudik Lebaran untuk menghindari kemacetan dan kecelakaan.